Ya, barangkali tadi adalah satu dari sekian banyak pasukan oranye yang kemarin bekerja cukup keras.
Jadi atas nama warga Jakarta, ya kita berterima kasih kepada pasukan oranye yang sudah bersusah payah.
Bekerja keras kemarin mencoba untuk membantu masyarakat dalam menetralisir ya akibat-akibat dari banjir.
Iya, bahkan sudah ada foto-foto juga yang cukup viral.
Tadinya kotor sekali beberapa daerah, apalagi sungai, sekarang sudah bersih.
Bukan cuma pasukan orange saja sih, ada pasukan biru, pasukan kuning dari beberapa dinas.
Nah, kalau di Jakarta ada pasukan oranye, di Bekasi ini ada pasukan biru.
Mirip dengan kinerja Tim Penanganan Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU di Jakarta.
Pasukan biru di Bekasi ini dikenal dengan tim Pematus.
Jadi saat musim hujan tiba, aktivitas tim pematus menjadi lebih sibuk daripada biasanya.
Betul, dan kinerja pasukan biru di Bekasi juga menuai apresiasi.
Mereka berjibaku membersihkan gorong-gorong dari sumbatan sampah.
Masuk ke dalam gorong-gorong.
Menjadi pekerjaan biasa bagi Wanto dan kawan-kawannya.
Tidak ada rasa jijik dan khawatir terkena penyakit saat tubuhnya harus bercampur dengan air selokan yang hitam.
Anggota tim pembuatan dan pembersihan saluran air di Bekasi ini mengaku terbiasa.
Masuk ke dalam saluran air sedalam 2 meter demi mengangkut sampah-sampah yang menyumbat.
Tanpa bekal peralatan yang memadai, mereka bekerja sama.
Mengangkut sampah dari dasar selokan ke dalam bak penampungan.
Ini dilakukan agar air dapat terus mengalir dan tidak menyebabkan banjir.
Ya karena.

Banjir. Yang satunya cuma tenaga saya buat.
kampanah yang berkampanah dan berkampanah adalah saluran air yang bersih
Yang bergerak kepada saluran-saluran kecil.

Saluran besar dan yang primer itu dilakukan oleh tim pemaptasan tingkat kota. Ya. Dan ini memang baru kita launching adalah sejak kurang lebih bulan Desember.
Untuk melakukan pembersihan saluran air secara reguler.
Anggota tim disiagakan di setiap kecamatan.
Sementara 20 anggota tim yang berada di bawah kendali Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Menjadi tim reaksi cepat yang siap menindaklanjuti laporan warga.
Dedy Beben, Bekasi.